Eke bisa jagain Jun. Tenang, percayakan aja sama Eke.
Gak apa-apa ya, Bu. Jun biar sama Tante Keti aja.
Makasih ya, Bu Keti.
Yes. Kalau mereka pergi, Eke kan bisa selidiki tuh mereka beneran punya jin apa enggak.
Iping bingung kok Mami Rempong nggak apa-apa sih.
Biasanya kalau kena suntikan itu langsung lemes.
Tapi ini masih ngomel-ngomel aja, ngoceh-ngoceh aja.
Ah, waduh.
Banyak gelembungan balon.
Jadi kayak taman bermain, keren.
Bagus, banyak gelembungannya.
Biar bisa gelembung-gelembung kayak gitu tuh balon-balon.
Bahasa apa itu?
Kalau Uping ngasih tahu, ntar kita main skateboard dah.
Guru, gimana caranya?
Ke kamar aja.
Lah kok banyak sabun?
Ada apa, Mom?
Aduh, aduh.
Orang buat kuping juga malah dinaikin.
Kalian naik kamu pergi.
aduh aduh aduh
Tuh kan bener.
Eh, kalian kerjanya cuma main-main doang.
Pokoknya Jinny bete.
Kalian beneran Jinny jadi lemper.
Lebar tuyul.
Acil.

Bebasin kita dong.
Biarin kalian Jinny kurung di situ biar nggak bisa ke mana-mana.
Jinny cantik, mau dibawa ke mana kita?
Sekarang saatnya Jinny buat ngawasin Jahil.
Ih, gak usah ngelak deh. Orang saya lihat sendiri kok.
Jun ngomong sendiri, terus gelas melayang-layang.
Kalau bukan jin yang ngelakuin, siapa lagi coba?
Sebentar, sebentar ibu-ibu. Astagfirullahaladzim.
Bener, Bu, nggak ada yang namanya seperti yang Bu Keti tuduhkan di rumah ini.
Lagian Bu Kety ini.
Kalau ngomong jangan yang enggak-enggak deh, Bu.
Lagian kan gak ada buktinya.
Ah, nggak usah ngeles deh.
Kalau emang bener ini rumah gak ada jinnya.
Ayo sekarang izinin kita geledah rumah ini.

Buku terbang tuh kan. Coba terbang pakai apa lagi kalau bukan pakai jintu.
Saya nggak salah nuduh kan?
Tuh, itu trik sulap aku. Aku lagi belajar sulap.
Hah? Masa bisa terbang sendiri latihan sulap? Kagak bener, kagak bener.
Orang ada Karaya, Karaya.
Sini. Aku yang mancing.
Makanya Keti, jangan asal nuduh. Kita jadi nggak enak kan sama Pak Junaidi, udah nuduh yang enggak-enggak.
Maaf ya Pak Junaidi, jadi salah paham. Ya udah, ibu-ibu, kita bubar aja yuk.
Awas ya, saya akan buktikan kalau rumah ini ada jinnya. Lihat aja nanti.
Raya, kamu kok udah di dalam rumah aja sih?
Perasaan ibu tadi gak lihat kamu pulang.
Orang Raya udah pulang, ibu aja yang nggak ngeliat dari tadi. Ya kan, Jon?
Berarti kamu nggak bilang assalamualaikum kan?
Biasain dong tiap datang ke rumah itu bilang assalamualaikum.
Biar semua orang rumah tahu. Lagian itu kan doa juga.
Yaudah ya, masuk aja yuk.
Oke juga idenya, Bos.
Sakit? Enak aja. Emang.
Gak lihat apa? Aku lagi menderita kayak begini. Hah?
Cuma satu hari, Mom.
Kasih izin aja, namanya juga orang sakit.
Apa nggak kasihan?
Kasih tahu ibumu.
Boleh istirahat, tapi besok kerja lagi ya.
Terima kasih, Om.
Pamit dulu ya.

Mikir, gimana toh Popi ini? Hah? Terus siapa? Rumah berantakan siapa yang mau beresin?
Tapi udah pergi belonya, udah terlanjur.
Nggak apa-apa toh? Nggak apa-apa ya.
Duh, siapa tuh ini yang telpon?
Wah, enak aja.
Bodoh amat, anak kamu sakit, istri kamu sakit, siapa yang sakit?
Pokoknya kamu harus masuk titik.
Oh ya, satu lagi.
Bilang sama istri kamu kalau dia harus kerja di rumah saya.
Soalnya itu pembantu yang dia bawa itu ternyata sakit.
Jadi nggak masuk hari ini.
Pokoknya istri kamu harus ke sini.
Gantiin itu pembantu.
Harus bertanggung jawab.
Enak aja merekomendasikan tapi tidak bertanggung jawab.
Pokoknya kalau ndak.
Mau sampai saya pecat, titik.
Beli banget tuh semua orang, ha?
Aduh, aduh, aduh.
Sakit ini. Aduh, aduh, aduh, sakit ini.
Ini saya. Oh iya, aduh, ini, aduh.
Kita harus segera ke rumahnya Bogi.
Ya terus ini Jun gimana ya?
Nah, itu dia.
Mak Najum lagi sakit masa ditinggal sendiri?
Ibu gak tega lah ya.
Ya justru itu, ayah juga bingung.
Jun juga udah mau sembuh kok.
Juga Jun udah gak sakit lagi.
Kalau ayah sama ibu emang pengen pergi, pergi aja.
Jun istirahat sebentar juga sembuh kok.
Daripada ayah dipecat.
daripada ayah dipecat
Ya.
Allahu Akbar.
Aduh, Bu Kety.
Bu Kety ngapain di situ?
Eke mau minta maaf ke sini beneran.
Jun lagi sakit ya, Jeng?
Terus Eke denger Jeng sama Mas Junet mau jalan ya, mau pergi.
Gimana kalau Jun Eke yang
Sebagai permintaan maaf, Jeng.
Jeng, tenang aja, Jeng.
Eke bisa jagain Jun.
Tenang, percayakan aja sama Eke.
Jun biar sama Tante Keti aja.
Kalau mereka pergi, Eke kan bisa selidiki tuh.
Mereka beneran punya jin apa enggak.
Kan mau sehat.
Udah, kamu istirahat ya.
Jadi kalau kamu ada apa-apa, panggil tante aja.
Selamat istirahat, ganteng.